Setelah kasus gagal ginjal akut progresif atipikal menghantui anak-anak di Indonesia,
Para orang tua diminta untuk mewaspadai kasus diabetes yang bisa saja terjadi pada anak-anak mereka.
Jumlah anak penderita diabetes dalam rentang usia 0 hingga 18 tahun di Semarang pada tahun 2021 mencapai 267 orang.
Angka itu naik sekitar 40% menjadi 377 anak pada tahun 2000.
Jenis kelamin penderita diabetes didominasi anak perempuan, yakni 60%.
Pemicu naiknya diabetes pada anak adalah pola hidup dan pola makan yang tidak sehat.
Misalnya malas bergerak dan berlebihan dalam mengonsumsi fast food.
Dulu itu terjadi pada usia-usia misalnya 60 tahun.
Ternyata angka atau usianya justru semakin tambah.
Ya, pola hidup, pola makan yang tidak bisa dilakukan secara sehat. Gitu ya.
Sementara data dari Unit Kerja Koordinasi UKK, Endokrinologi Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI.
Mencatat kasus diabetes mellitus tipe 1 pada anak mengalami peningkatan 70 kali lipat sejak tahun 2010 hingga tahun 2000.
Anak-anak pengidap diabetes tipe 1 ini disebut tak dapat memproduksi insulin di dalam pankreasnya hingga bergantung pada injeksi insulin.
Yang tadinya 0,028 per 100 ribu tahun 2010 ya, itu tahun 2023 itu menjadi 2 per 100 ribu. Ya, itu.
Terjadi peningkatan sekitar 70 kali lipat.
Ini pada
Dan biasanya datang dalam kondisi yang berat.
Dalam kondisi koma, ya, ketoasidosis.
Karena memang anak-anak tipe 1, diabetes tipe 1 ini kan memang tidak bisa memproduksi insulin di dalam pankreasnya itu.
Sehingga dia memang tergantung pada injeksi insulin.
Sejumlah orang tua mengaku belum mengetahui jika diabetes.
Dapat mengincar anak-anak mereka.
Untuk menghindari penyakit tersebut, sejumlah orang tua pun memilih untuk mengurangi konsumsi makanan dan minuman yang manis dan beralih ke air putih.
Membahayakan anak-anak juga.
Tapi saat ini sih saya baru tahu kalau anak-anak bisa kena diabetes.
Nah, ini antisipasinya sebagai orang tua gimana, Bu?
Terhadap pola makan anak-anak.
Ya kita harus dijaga aja.
Banyak minum air putih.
Para orang tua pun diimbau untuk memperhatikan gaya hidup sehat untuk buah hati mereka.
Guna meminimalisir potensi terjadinya penyakit diabetes pada anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.